Kualitas garam Indonesia yang rendah menjadi penyebab impor garam tinggi.
Meski Indonesia memiliki garis pantai terpanjang kedua dunia,
Industri garam nasional menghadapi tantangan besar.
Menurunnya angka produktivitas, minimnya teknologi pengolahan,
Hingga rendahnya kualitas menjadi penyebab impor garam terus berlanjut.
Pada 2016, angka impor garam mencapai 3 juta ton.
Naik dari tahun sebelumnya sebesar 2,1 juta ton.
Berdasarkan data Kementerian Kelautan dan Perikanan,
Tingkat produktivitas garam lokal sangat rendah.
Setiap tahun, industri garam lokal hanya mampu memproduksi 6 hingga 70 ton per hektar.
Selain itu, kualitas garam masih belum mencapai standar nasional Indonesia.
Padahal, standar garam konsumsi harus berkadar.
Akibatnya, impor garam pun berlanjut dan garam petani lokal tak dapat diserap oleh perusahaan.
Saya selalu mengatakan bahwa kebijakan impor ini adalah sebuah keniscayaan.
Keterpaksaan dilakukan oleh teman-teman karena memang garam lokal.
Atau garam yang dihasilkan oleh petani sampai hari ini tidak memenuhi syarat.
Khususnya kandungan NaCl dan kandungan yang lain logam.
Jadi artinya bahwa ini untuk kepentingan daya saing industri.
Makanya sekali lagi saya katakan, teman-teman di pengambil kebijakan atau para regulator.
Harus melihat satu sisi, ada keseimbangan antara sekarang supply dan demand.
Sampai hari ini produksi garam yang dihasilkan oleh teman-teman petambak kita.
Di seluruh Indonesia itu belum memenuhi standar persyaratan dalam industri termasuk untuk aneka pangan.
Untuk menggenjot kualitas garam nasional, Kementerian Koordinator Kemaritiman.
Serta Kementerian Perikanan dan Kelautan akan mengoperasikan mesin penyucian garam.
Atau refinery dengan anggaran 6 miliar rupiah per unit.
Kami sedang mengembangkan untuk meningkatkan kualitas garam.
Menjadi satu step lebih tinggi dengan mengadakan refinery, penyucian garam.
Jadi tempat untuk membersihkan garam rakyat ini.
Supaya grade-nya NaCl-nya menjadi lebih tinggi.
Satu plannya itu sekitar 60 ribu ton.
Harganya kalau nggak salah sekitar 6 miliar.
Nah, itu saya bilang ke teman-teman KKP sama perdagangan, anggarannya ada.
Tinggal mengalokasikan anggaran itu untuk tujuan itu.
Selain itu, pemerintah juga akan mulai membuka lahan-lahan penggaraman baru di luar Jawa.
Demi meningkatnya kualitas garam konsumsi di Indonesia.